Fenomena cuaca panas ekstrim yang tengah melanda wilayah Indonesia.
Justru menjadi berkah bagi perajin genting.
Pasalnya, perajin yang berada di sentra pengrajin genting Desa Ngembal, Kulon,
Kecamatan Jati, Kudus dapat memproduksi genting menjadi lebih cepat dibandingkan biasanya.
Jika kondisi cuaca normal, proses pengeringan membutuhkan waktu 3 hari.
Namun kini mereka hanya membutuhkan waktu satu hari saja untuk selanjutnya dilakukan proses pembakaran.
Saat ini, para pengrajin memacu proses produksinya.
Jika di hari biasa hanya mampu memproduksi sedikitnya 100 genting.
Namun kini mereka dapat memproduksi hingga 300 sampai 500 genting perharinya.
Kita bisa jemur, terus gampang kering juga, ya, gampang kering, bisa cepat turun dari andarannya.
Dari tempat rak-rakannya itu cepat turunnya, karena 2-3 hari kita bisa nurunin kalau hari panas.
Genting dari tanah liat ini mereka jual seharga 1 juta hingga 1,3 juta rupiah per 1.000 genting.
Mereka berharap cuaca panas ekstrim ini dapat berlangsung lama agar proses produksi terus berjalan lancar.
Kemarau juga menjadi berkah bagi beberapa petani tradisional.
Di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, petani kacang tanah justru meraup cuan dari melimpahnya hasil panen.
Seperti petani di Desa Kembang Bilo ini.
Pada Minggu pagi mereka ramai-ramai mencabut tanaman lalu memisahkan kacang tanah dari akar dan batangnya.
Curah hujan minim selama musim kemarau berdampak positif terhadap pertumbuhan kacang tanah.
Dalam 100 hari perawatan, tanaman jenis polong-polongan ini mampu tumbuh optimal.
Menghasilkan biji berkualitas.
Di lahan seluas 6.000 meter persegi, tanaman ini mampu menghasilkan sedikitnya 4 ton kacang tanah. Saya ingin mengingatkan
Dengan harga jual Rp8.000 per kilogram.
Musim kemarau ini panen kacang gimana, Pak?
Ini kacang Tuban gitu, Pak?
Pak, ini yang dipanen berapa Pak luasnya Pak?
Luasnya sekitar 6.000 meter.
Terus hasilnya berapa ini, Pak?
Sekitar 4 ton.
Saat musim kemarau seperti ini, petani memanfaatkan lahannya untuk menanam kacang.
Namun menjelang musim penghujan, petani pun akan bersiap untuk menanami lahannya dengan tanaman padi.
Tim Liputan CNN Indonesia.